Dr. Prima Yudo ya. Tempat tanggal lahir di Jakarta, 30 Oktober 1984, agama Islam. Pendidikan S1 Kedokteran.
Pekerjaan dokter, kewarganegaraan Indonesia, alamat tinggal di Jalan Sekolah Duta 6 Romawi.
Nomor 11, Kebayoran Lama, Jakarta Selatan. Betul ya? Betul. Apakah ada hubungan keluarga dengan
Terdakwa Yasika? Tidak. Tidak ada. Bersedia bersumpah? Bersedia. Silakan berdiri. Ya, saudara yang bersumpah, lafalnya.
Dari saya menurut agama Islam ya. Bismillahirrahmanirrahim.
Demi Allah, saya bersumpah sebagai saksi akan memberikan keterangan yang benar, tidak lain.
Daripada yang sebenarnya. Ya, silakan duduk. Sesuai permintaan dari penuntut umum bahwa saudara akan
Tetapi karena ada keberatan dari penasihat hukum agar supaya saksi diperiksa satu persatu, maka majelis.
Berketetapan untuk memeriksa satu persatu. Tapi permintaan penuntut umum bahwa yang diperiksa terlebih
Dahulu adalah Dr. Primayudo. Oleh karenanya kepada Dr. Adi untuk di luar dulu ya.
Saudara saksi bekerja di Rumah Sakit Abdi Waluyo, di bagian apa saudara saksi bekerja? Saya sebagai dokter umum di bagian emergency. Saudara ada dokter umum di bagian yang keras ya? Iya, dokter umum di bagian emergency. Emergency itu apakah secara
Yang mungkin secara awam diketahui adalah Dokter UGD itu ya? UGD. Ya, UGD betul. UGD. Apakah betul
Hari Rabu tanggal
Januari 2016 ada sedang bertugas di Rumah Sakit Abdi Waluyo saat itu?
Kalaupun bertugas saat itu apakah ada jam kerja?
Ataupun kalaupun ada itu bagaimana prosedur jam kerjanya.
Di rumah sakit ada 3 shift, pagi, siang, dan malam.
Kalau tanggal 6 itu saudara saksi ini bekerja pada shift pagi, siang atau malam?
Saudara bekerja siang ya.
Apakah betul pada saat itu ada peristiwa apa yang kemudian akhirnya saksi harus dimintai keterangannya oleh penyidik?
Ataupun sekarang akhirnya saksi kami butuhkan keterangannya di persidangan ini.
Kronologisnya seperti apa?
Kebetulan saya shift siang pada tanggal tersebut, itu dari jam 12 siang sampai jam.
Shiftnya saya sebagai dokter jaga di emergency itu dari jam 12 siang sampai jam 7 malam. 12 siang
Ya. Nah, kebetulan ya.
Pada jam.
Kebetulan datang kejadian yang emergency pada saat itu tuh.
Saya sedang lagi mengerjakan pasien lain yang sedang emergensi juga.
Tetapi ada satu yang datang.
Kebetulan yang sekarang.
Mungkin saya nggak tahu kasusnya sebesar ini sekarang.
Pada saat itu ya korban yang bernama Mirna mungkin ya.
Penambahan Mirna ya?
Karena pada saat itu kondisi emergensi nggak nanya apa-apa.
Tujuan kita menolong di situ.
Saat itu korban datang itu bersama siapa?
Apakah saudara bisa cerita?
Karena saya di dalam ruangan UGD.
Saya tadi sudah katakan saya sedang ada pasien.
Yang emergency juga.
Saya nggak ngeliat.
Pokoknya datang tiba-tiba udah.
Ada tiga bed.
Cuma ada suara tolong tolong tolong seperti itu.
Akhirnya saya langsung ke yang bersangkutan tersebut.
Terus mengecek nadi dan nafas.
Nadi dan nafas.
Bagaimana cara mengecek saksi?
Mengecek nadi dan nafas itu dengan cara.
Setidaknya datang itu sudah henti nafas dan henti jantung.
Jadi sudah ada hentinya.
Maksud saya henti nafas itu saudara mengeceknya.
Atau melihat secara kasat mata.
Atau melakukan pengecekan.
Misalnya dengan alat kedokteran atau alat kesehatan apa.
Saudara melakukan pengecekan terhadap
Itu kan saya dibantu oleh dua asisten.
Ada perawat juga.
Dan di situ juga ada beberapa rekan dokter juga.
Biasanya kalau kita emergency.
Kita.
Melakukannya dengan beberapa tim juga ya.
Nah, di situ kita cek pertama itu dari nadi.
Nadi itu bisa teraba di sini.
Terus habis itu henti nafas, kita lihat dari pergerakan di dada apa.
Masih ada nafas atau enggak.
Nah, juga ada alat cek namanya saturasi oksigen.
Itu ada cek untuk saturasi oksigen.
Kalau kita dilihat udah tidak ada nadi, tidak ada nafas, tidak ada respon.
Terus emang juga kita periksa bola mata.
Apakah ada refleks cahaya atau enggak.
Nah, biasanya kalau midriasis atau refleks cahaya tidak ada,
Itu sudah tidak ada no respon.
Ya, kita sesuai SOP.
Kita harus melakukan tindakan pertolongan.
Kita melakukan tindakan RJP atau resusitasi jantung paru.
Resusitasi jantung paru.
Apa itu RJP itu?
RJP itu di mana dalam kondisi emergensi.
Dalam tindakan emergency itu kita ada istilahnya ABC.
Nah, RJP itu tuh masuk di sirkulasi.
Karena sudah tidak ada.
Nadi.
Nah, RJP itu untuk memompa atau memacu apakah masih ada nafasnya.
Atau bisa ada pacu jantungnya lagi.
Intinya untuk pacu jantungnya lagi ya gitu.
Ya pertolongan pertama ya sekalian aja semua.
RJP pasang infus terus oksigen juga.
Jadi RJP dipasang infus.
Pada saat itu suster semua yang ngerjain.
Saya konsen untuk RCP itu.
DP itu apa yang di?
Bukan, itu DC shock.
RJP itu di sini.
Tolong untuk memacu jantungnya.
Nah, itu kurang lebih sekitar 15 menit.
Menit itu jadi dipasang.
Kurang lebih lah.
Rjp nya yang 15 menit atau.
Apa dipasang infus ataupun.
Itu saya konsen di RCP nya.
Tapi saya sekalian untuk perintahkan suster untuk pasang oksigen juga.
Berapa lama proses korban datang?
Tentunya tadi dokter tidak melihat bagaimana dia datang.
Tapi sudah berebah ya di salah satu bed.
Sudah rebahan, sudah direbahkan?
Dengan apa di satu bed dan.
Ya, dokter jadi tidak melihat siapa yang menggendong?
Entah digendong, entah di kursi roda.
Entah di ini tidak lihat ya?
Tapi sudah di ini kan, oke.
Saat dokter melihat kondisi pasien itu.
Itu sudah terpasangi infus.
Jadi pada saat itu.
Ya, instruksi kan memang dari dokter.
Saksi yang memerintahkan untuk di RJP.
Kemudian infus dan.
Kemudian dilakukan oleh perawat ya?
Saksi juga sudah menjelaskan melihat kondisi mata.
Yang tadi apa?
Atau refleks cahaya.
Sudah tidak ada.
Refleks cahayanya mengecil.
Itu saat itu kelopak mata terpejam atau?
Rame gini.
Kemudian saudara untuk melakukan pemeriksaan.
Saudara buka kelopak matanya gitu.
Untuk sehingga tidak ada respon.
Mengecek respon.
Tapi terutama respon adalah di.
Henti jantung dan henti nafasnya itu.
Saya pertegas lagi.
Itu sekitar pukul berapa?
Begitu datang 18.
Jam 18.
Sebelum melakukan RJP ya?
Melakukan RJP pada tanggal 18.
Waktu Indonesia Barat.
Pupilnya yang mengecil.
Tidak ada respon saya.
Tidak ada nafas.
Tidak ada nafas.
Kemudian tidak ada nadi.
Dilakukan RJP juga.
Ada tanda-tanda yang kasat mata?
Yang ada pada tubuh korban saat itu.
Apa yang bisa saksi jelaskan?
Tanda-tanda yang kasat mata ya.
Atau ada lebam?
Ya, lebih.
Misalnya ada tampak lebam.
Saya kurang melihat itu ya.
Jantungnya untuk mompa lagi.
Ada apa-apa.
Saudara memperhatikan tidak?
Tidak ada apa-apa.
Rongga mulut.
Saudara melakukan pemeriksaan juga.
Badannya mungkin?
Karena kan kalau di medis itu ada namanya DOA.
Arrival ya, jadi mungkin bahasa Indonesianya?
Ke rumah sakit.
Sebelum ya.
Sebelum di emergency.
Di perjalanan live kan?
Jadi sebelum sampai di rumah sakit.
Itu sudah meninggal.
Berarti tanda tanda itu memang tanda tanda.
Dari henti jantung sama henti nafasnya.
Sudah tidak ada respon.
Saat rumah sakit, tapi karena sesuai prosedur.
Emergensi. Tetap dilakukan. Tetap dilakukan.
Pertolongan ya.